Menteri Perhubungan menyampaikan runway-nya masih kurang, kalau ditambah 100 meter sudah wide body bisa masuk.
Kalau nggak bisa tahun ini, maksimal tahun depan harus.
Sehingga pesawat-pesawat dengan penerbangan langsung.
Dari mancanegara bisa langsung turun di Labuan Bajo.
Kita harapkan dengan tambahnya turis.
Baik dari mancanegara maupun
Labuan Bajo menjadi semakin dikenal.
Dan yang paling penting bisa mensejahterakan.
Masyarakat kita utamanya khususnya.
Masyarakat Nusa Tenggara Timur.
Dalam kesempatan yang baik ini.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Saya resmikan perluasan Bandar Udara Komodo Labuan Bajo.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dilanjutkan.
dengan demikian perluasan bandar udara komodo labuan bajo
Perluasan Bandar Udara.
Komodo, Labuan Bajo, Nusa Tenggara Timur.
Kementerian Perhubungan memperluas Bandara Komodo sejak tahun 2020 hingga 2022.
Adapun ruang lingkup pembangunan di sisi udara yaitu perpanjangan landasan pacu.
Dari sebelumnya sepanjang 2.450 meter kali 45 meter, kini menjadi 2.650 meter kali 45 meter.
Landasan pacu tersebut mampu didarati pesawat jenis Boeing 737 series atau narrow body.
Selain itu di sisi darat juga dilakukan perluasan gedung terminal hingga 13.366 meter persegi.
Dan pemolesan gedung terminal dengan tampilan yang lebih menarik bagi wisatawan.
Tidak hanya membangun bandara, pemerintah juga telah membangun pelabuhan baru multipurpose.
Di daerah Waikelambu yang berjarak kurang lebih 10 hingga 12 km dari pelabuhan lama.
Yang berada di pusat kota.